Puluhan batu dan botol dijejer memanjang.
Lengkap dengan kertas bertulis nama dan asal calon pasien.
Yang akan berobat di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. R. Sudarsono, Pasuruan.
Para calon pasien ini sengaja membuat antrean.
Agar bisa berobat pada keesokan harinya.
Mereka khawatir tak mendapatkan pelayanan.
Karena waktu dan jam yang dibatasi pihak rumah sakit.
Antrean bata dan botol ini mengikuti bagian yang akan dituju oleh para pasien.
Terlihat yang terbanyak yakni poliklinik jantung yang antreannya panjang.
Kalau poli jantung itu banyak, Mas. Oh. Nggih. Terus?
Jadi mereka-mereka itu ingin antrian sing nomor awal.
Seandainya besok kan di jatah jam 10 sudah tutup untuk pendaftaran.
Pihak rumah sakit mengaku jika antrean ini dilakukan.
Atas inisiatif calon pasien dan bukan dari pihak rumah sakit.
Waktu itu dulu sudah kami tertibkan bahwa ada antrian sendiri.
Nomor antrian yang dibuat oleh pasien.
Namun kami sudah mengatakan bahwa nomor antrian tersebut adalah tidak berlaku.
Yang berlaku adalah nomor antrian kami.
Namun itu sudah ditertibkan oleh pihak security.
Dan sekarang kembali lagi membuat antrian sendiri.
Memakai batu dan tulisan.
Pendaftaran pasien di rumah sakit dibuka mulai pukul 6 pagi.
Dan ditutup hingga pukul 10 siang.
Sementara pasien akan dilayani dari yang sudah terdaftar.